Udah kalau udah pulang langsung ke rumah ya.
Laras meminta tolong.
Ada apaan ya?
Haji Romli meninggal.
Gua ke sono dah sekarang ya.
Gue jalan dulu keluar bentaran.
Babe mau pergi?
Lu mana, Im?
Haji Romli di Gang 7.
Kebenaran lo datang berdua.
Babe jalan dulu ya.
Mak berangkat dulu ya.
Ini kuenya diantar apa gimana, Mak?
Diantar ke rumah Bu Yana.
Gang 9, lu aja yang antar bisa?
Yaudah kalau gitu.
Mak jalan dulu ya.
Udah pada banyak yang tahu.
Jadi banyak yang beli.
Wah, enak dong lo.
Tati suka nonton sinetron India yang lagi rame itu nggak?
Ceritanya seru loh.
Apalagi sinetron dari India.
Kayak lenong atau stand up komedi.
Pak Odi.
Mau ke mana be?
Gue mau takziah, Mike.
Ke rumah Haji Romli.
Oh, seperti itu.
Saya juga mau ke sana.
Bareng gua aja, Mai.
Saya duluan ya.
Ditungguin sama teman-teman pengajian.
Mari Pak Odi.
Lu berdua kagak ada solidernya sama temen.
Maksud gua tadi ngasih kode ke lu berdua.
Lu biar jalan duluan.
Biar gue bisa jalan masih mae.
Ya ilah bilang dari tadi.
Mbak Surti gado-gadonya masih ada?
Eh, Mbak Laras.
Mau makan sini apa dibungkus?
Bentar ya, Mbak.
Tinggal di sini.
Orangnya juga pada baik-baik.
Mudah-mudahan betah ya, Mbak.
Ketoprak satu, Bang.
Pedes? Pedes sedang apa ndak pedes?
Kayak biasanya aja.
Duduk dulu, Mas.
Lo kenapa, Pur?
Iya, kenapa, Ajeng?
Ntar gue cari deket kontrakan gue ya.
Ya udah, kasih bye.
Mau makan ketoprak?
Pedes sedang apa enggak pedes?
Lo jangan banyak nanya.
Duduk dulu ya, Bang.
Muka lo kenapa, Din?
Rumah ya, Laras.
Bye.
terima kasih mas
Loh, kok nggak dihabisin, Bang Udin?
Makasih ya, Bu.
Gak usah, Kang Tisna.
Saya sekalian lewat rumah Neng Laras kok.
Gak usah, saya mau jalan kaki aja biar lebih sehat.
Ya udah tuh, saya jalan duluan ya.
Kopinya dua, Pak Haji.
Udah tahu belum, Pak Haji?
Aji Romli yang di Gang 7 meninggal semalam.
Ah, lu jangan macem-macem. Baru ketemu semalam, ada dia di masjid.
Bener, Pak Haji.
Haji Romli tadi malam kena serangan jantung, terus meninggal.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Gue juga kagak nyangka, Rod.
Padahal kemarin malam masih ketemu dia gua di masjid.
Ulu ulu beh ji.
Kata almarhum abah saya.
Jodoh, rejeki, dan maut itu sudah ditentukan sama Allah.
Kita tinggal menjalaninya saja.
Yang penting kita sudah menyiapkan diri untuk menghadapinya.
Haji Romli tadi malam sudah dapat giliran.
Saya, Babe, Pak Haji Murod.
Besok sore, atau bulan depan.
Kopi hitam satu, Pak Haji.
Nih bayar, Pak Haji.
Makasih ya, Pak Ji.
Kalau lu tadi berdua paham kode dari gua.
Gue udah bisa jalan bareng sama si Mae ke rumah Haji Romli.
Tapi kan si Mai mau ke rumah temen ngajinya dulu.
Baru ke rumah Haji Romli rame-rame.
Gimana sih lo?
Buat gua tetep aja penting.
Jalan bareng sama dia.
Biar cuma beberapa menit.
Lihat tempat pensil.